Pembinaan usia dini merupakan aspek penting dalam tahap awal membentuk calon pemain profesional.
Itulah yang ditegaskan mantan pemain timnas Indonesia Nova Arianto dalam sebuah coaching klinik di Tangerang.
Menurutnya, semua pihak harus selalu mendukung kegiatan pembinaan pemain sejak usia anak-anak.
Di tengah kesibukannya mempersiapkan tim nasional Indonesia jelang kualifikasi Piala Asia U23.
Minggu siang Nova Arianto berbagi ilmu sepak bola dalam acara coaching klinik di salah satu sekolah sepak bola di Tangerang.
Asisten pelatih Indra Syafri di Timnas U22 ini memberikan sejumlah materi latihan seperti kontrol bola dan teknik menendang yang baik.
Nova yang pernah mengawal lini belakang Persib Bandung dan Timnas Indonesia menilai pembinaan usia dini merupakan aspek penting.
Inilah tahap awal membentuk calon pemain profesional sehingga perlu mendapat perhatian khusus.
Menurut saya sangat penting ya, dan itu yang masih.
Kurang yang ada di kita inginnya instan ya, dan harapan saya sih sepak bola usia dini menjadi kekuatan kita di masa yang akan datang.
Dan memang itu harus membutuhkan perhatian yang serius dari semua pelatih, dari pengurus yang ada di daerah masing-masing.
Konjuk ini kita fokusnya sebenarnya di fokus di pemain kita adalah masalah passing, tetap masalah passing dan masalah kontrol.
Itu yang masih saya bilang concern kita yang di pelatih-pelatih SSB sekarang adalah masalah passing dan kontrol.
Itu yang harus kita perbaikin terus untuk sehingga nanti di saat dia dewasa mau pakai taktik apa pun mereka akan lebih siap.
Kehadiran mantan pemain timnas pada latihan kali ini disambut antusias oleh peserta coaching clinic.
Senang sih bisa ketemu pemain terkenal di Indonesia dan saya bisa mempelajari banyak dari pemain itu.
Saya motivasinya kayak mau jadi kayak seperti pemain-pemain terkenal gitu, kayak Cristiano Ronaldo dan lain-lain.
Selain mengajak anak-anak aktif dalam kegiatan positif.
Dengan berlatih sepak bola, SSB ini berharap dari ratusan anak didiknya yang terbagi dalam kelompok usia 6 hingga 13 tahun.
Akan lahir calon pemain profesional di masa mendatang.
Begitu antusias dalam khususnya anak-anak untuk pertandingan sepak bola.
Mana kita butuh mendidik mereka untuk bagaimana cara bermain bola dengan baik dan benar.
Bisa menjadi baik dan disiplin baik di dalam lapangan maupun di luar.
Di mana saya coba mengarahkan anak-anak ini untuk.
Menjauhkan dari permainan-permainan negatif misalnya di luar atau di lingkungan mereka.
Jongkok. Baris, baris.
Nova Arianto akan mendampingi skuad Garuda Muda dalam kualifikasi Piala Asia U23.
Yang berlangsung 22 hingga 26 Maret di Vietnam.
Indonesia tergabung di grup K bersama tuan rumah Vietnam, Thailand, dan Brunei Darussalam.
Avandi Wiradinata, Warsa, Tangerang.